Karena itu, Pasar Kosambi merupakan salah satu tempat pilihan bagi orang tua untuk membeli seragam. Udah kekecilan, anaknya kan semakin besar.
Mungkin mereka juga nggak menyangka ya akan menjadi korban.
Itu kan suatu angka yang menurut saya cukup jadi perhatian mestinya kan.
Bantuan nggak ada, pelangnya ada. Dari BPCB ada pelang, dari kabupaten juga ada pelang, tapi nggak ada bantuan.
Ini saya sampai didampingi Pak Ateng ini.